Ini ada aksi teror yang cukup menggemparkan ya di Yogyakarta, Putri.
Ada sejumlah perempuan di kota Yogyakarta yang menderita luka sayat setelah diserang dengan benda tajam oleh orang yang tidak dikenal.
Dan belum tahu apa motif penyerangan ini.
Teror ini pertama kali menimpa NER di kawasan Kota Gede, Yogyakarta.
Senin siang, siswa kelas 6 SD Randusari ini mengalami luka serius di lengannya saat seseorang tidak dikenal menyerangnya sepulang sekolah.
Hari ini NER harus mengikuti ujian nasional dengan lengan diperban.
Sementara itu pada hari yang sama penyerangan juga terjadi pada seorang siswi SMA dan seorang mahasiswi di Universitas Ahmad Dahlan.
Hingga kini polisi masih terus memburu pelaku penyerangan.
Ini hampir semuanya wanita ya, Putri.
Kami juga belum bisa memastikan, tapi kemungkinan-kemungkinan mungkin seperti apa yang disampaikan, Mas. Ya, kemungkinan-kemungkinan.
Untuk memastikan ini pakai apa, mungkin pakai pisau lipat, mungkin pakai cutter juga bisa jadi loh.
Mungkin pakai apa, tapi yang jelas luka seperti yang kita lihat bersama kemarin.